Jadi gini, kan output outcome-nya yang penting.
Tidak terganggu ya. Tentu.
Apa, punya kewenangan dalam.
Tanda kutip dan inovasi.
Bagaimana agar pembelajaran menjadi lebih.
Bagus. Dan saya kira.
Saya memaknai positif saja bahwa.
Pak Gubernur NTT.
Tentu jam 5 di NTT berbeda.
Dengan jam 5 di Jakarta.
Ini perlu dibarengi dengan beberapa.
Kesiapan-kesiapan yang lain. Tentu.
Pak Gubernur sudah menghitung mungkin ya.
Termasuk infrastruktur yang perlu disiapkan.
Dan lain-lain. Jam 5 di NTT.
Tentu berbeda dengan jam 5 di Jakarta.